Ya, pada Sabtu malam atau satu hari sebelum meninggalnya, Mike Mohede ini masih tampil menghibur para hadirin di acara ulang tahun pernikahan Presiden ke-6 Republik Indonesia, Susilo Bambang Yudhoyono dan Ibu Ani Yudhoyono.
Ini adalah jenazah Mike Mohede ya, lepas dari rumah sakit dan dibawa ke rumah duka.
Mike Mohede ini, pemirsa, rencananya akan tampil bersama David Foster sebetulnya ya di Kedutaan Besar Republik Indonesia di Polandia pada September mendatang.
Tapi rencana tersebut akhirnya urung terlaksana dan Mike Mohede seperti yang kita ketahui ini mengawali karir sebagai penyanyi dengan mengikuti ajang pencarian bakat Indonesian Idol pada tahun 2005.
Dan Mike berhasil menjadi juara pertama pada akhir kompetisi.
Tidak banyak penyanyi yang mampu.
Menyihir penontonnya atau audiens dengan suaranya, dan Mike Mohede ini adalah salah satunya.
Saya ingat ketika pertama kali Mike atau menyaksikan Mike bernyanyi langsung live begitu.
Speechless ya, tidak bisa berkata-kata melihat bagaimana Mike begitu indah melantunkan lagu-lagu dari berbagai musisi.
Dari sepanjang karirnya hingga saat ini Mike sudah mengeluarkan 3 buah album.
Kemenanganku pada 2010 dan juga kedua pada tahun.